Kan dia jadi ini lagi ya, jadi sadar lagi ya.
Kalau kita sampai menunggu pengadilan bisa aja kalau memang polisi atau penyidik meminta kita sabar ya.
Lebih resilient, lebih kuat menghadapi tantangan.
Atau sebenarnya bagaimana data dari Jasa Marga terkait volume kendaraan tiap harinya?
Kecuali MK Republik Indonesia.
Ketika kita nggak ditahu sama siapa-siapa, tahu-tahu oh iya hebat gitu. Iya sih.
Pertanyaannya kemudian adalah perempuan-perempuan yang hadir itu yang menjadi bagian dari elit politik itu apakah mereka punya kualitas atau tidak gitu kan.
Kalau tangannya mestinya sama.
Itu untuk kembali ke posisi Kak Adi yang.
Selamat pagi, Mas Yuda.
Gue waktu itu makanya wah capek banget akhirnya udah kayaknya cukup deh.
Karena ini yang kenapa banyak sekali masyarakat di akar rumput itu.
Tapi kata si ayah, ya nanggung lah, kamu udah kecemplung, maksudnya udah basah ya beresin dulu aja maksudnya.
Itu di antaranya untuk arus mudik sendiri itu di kilometer 4.
Jadi dengan dialihkan ke sini, otomatis mereka semua motoriknya akan tergerak.
Ini ada 6.570 sudah kita jelaskan kepada masyarakat.
Lu mending coba cari kerja lah.
Karena kalau misalkan yang disampaikan adalah karena memiliki anak.
Punya hak yang sama lah buat dapetin pemain-pemain yang dia butuhkan gitu.
Berapa kali under pressure Mario emang bisa execute.
Ini saya akan mencoba untuk mengajak Anda berbincang, Pak, dengan para pemudik yang ada di sini.
Nah, dari situ kita bentuk, kita bangun, dan akhirnya ya itu.
Harapan ke depannya semoga film ini bisa mendapat juara.